Hingga saat ini negara masih belum mampu lepas dari persoalan defisit anggaran.
Penurunan belanja non-produktif dan penghematan belanja diklaim terus diupayakan oleh pemerintah.
Dalam rangka menekan defisit anggaran.
Capaian ini diklaim menjadi defisit terkecil sepanjang sejarah.
Namun momok defisit anggaran masih terus menghantui keuangan negara.
Dan awal tahun ini defisit keuangan negara tercatat sudah mendekati 46 triliun rupiah.
Lalu bagaimana menjaga defisit anggaran yang berkualitas di tengah beban defisit yang berkepanjangan?
Untuk melihat sejauh mana kualitas penganggaran negara, kita akan membahasnya di segmen Analis.
Dan sudah hadir bersama kami di studio Piter Abdullah, Direktur Riset dari Center of Reform on Economics.
Atau CORE. Pak Peter, terima kasih Pak atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Pak Peter, kalau bicara soal defisit sudah biasa, tidak ada yang spesial ya, setiap tahun juga defisit. Setiap tahun.
Awal tahun ini diumumkan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani defisitnya sudah mencapai 45 triliun lebih ini.
Selama satu bulan saja ya dari Januari 2019 ini. Apakah angka ini mengkhawatirkan, Pak Peter?
Saya kira tidak mengkhawatirkan ya kalau kita bandingkan tadi Bu Sri Mulyani juga menyampaikan angkanya.
kalau dibandingkan dengan januari dua ribu sembilan belas ini apakah angka ini mengkhawatirkan pak peter

Dari 37. Ya, dari 37,7 ya kalau nggak salah menjadi 45,8 ya mungkin. Jadi bedanya cuma sekitar berapa itu, 8 triliun ya.
Tapi dari segi persentase lumayan besar loh, Pak, itu. Ya, tapi 8 triliun dibagi 35, hampir 8 bagi 4, yes. Ya. 20, 15% begitu?
Sekitar itu ya naik ya, memang naik ya.
Kita lihat di detailnya, yang naik besar memang adalah bantuan sosial.
Bantuan sosial itu pada Januari 2018 itu realisasi sampai pada bulan Januari itu hanya 5 triliun.
Sementara pada tahun ini, tahun politik, ya, bantuan sosial itu sudah 15 triliun.
Jadi lompatan terbesarnya mostly itu ada di bantuan.
Komponen dari bantuan sosial itu sendiri apakah dana untuk menanggulangi bencana, Pak?
Termasuk saya.
Situ banyak sekali komponennya termasuk untuk.
Kejadiannya juga mungkin di 2018 ya bencana.
Ya, jadi banyak sekali yang memang harus dikeluarkan oleh pemerintah di dalam konteks untuk bantuan sosial.
Dan saya kira itu sah-sah saja juga ya. Oke.
Oke, nah ini kan 45 triliun.
Sementara target dari pemerintah, target devisi APBN-nya 200.
empat puluh lima sudah sementara targetnya hanya dua ratus sembilan puluh enam
Berarti 5 bulan nanti udah terpenuhi dong nih Pak targetnya.
Setiap bulan 45 triliun.
Saya kira nggak seperti itu cara kita melihatnya ya.
Kalau setiap bulan nih ya 45 triliun.
Jadi kalau saya melihatnya pemerintah kan sudah ada pagunya.
Sudah ada pagu di dalam setiap alokasi anggaran.
Dan tentunya pemerintah akan berusaha untuk mematuhi apa yang sudah disepakati, sudah direncanakan di dalam anggaran kita.
Nah, bicara soal pagu anggaran, siapa-siapa saja sih Pak yang paling mempunyai influence di dalamnya?
Dan apa bahan pertimbangan itu sehingga mereka bisa menetapkan target defisit 296 triliun?
Saya kira di dalam pengelolaan manajemen itu kan manajemen keuangan.
Dari yang terkecil, keluarga, perusahaan, sampai ke negara itu sama ya.
Pasti ada yang memutuskan, diputuskan bersama, kemudian sudah ada mereka yang bertanggung jawab terhadap masing-masing pagu anggaran.
Kalau di APBN yang paling topnya ya pasti adalah Menteri Keuangan.
tapi kemudian kan anggaran
Anggaran itu kan sudah diserahkan ke masing-masing pelaksananya ya.
Departemen, lembaga, itu yang sudah mendapatkan alokasi anggaran.
Mereka yang harusnya strict menjaga anggaran itu sesuai dengan apa yang sudah mereka sepakati di awal.
Oke, nah selain beban sosial yang memakan banyak biaya APBN itu.
Apalagi Pak yang cukup perlu diperhatikan?
Apakah subsidi bahan bakar juga menjadi salah satu komponen?
Itu kan sudah masuk di dalam kantong kantong yang sudah dipersiapkan.
Dan ekspektasinya memang seperti itu sudah direncanakan.
Iya, kan totalnya sekitar hampir 300 triliun tadi ya.
Sekarang udah 45 triliun.
Tentunya ini diharapkan tidak setiap bulan jadi 45 triliun kan.
Pasti dia akan ada naik, ada turun, disesuaikan dengan kondisinya seperti apa.
Mereka pasti sudah punya perencanaan planning.
Oke, nah kita kan sudah mau pemilu nih Pak sebentar lagi.
Nah, apakah dengan adanya pemilu ini defisit anggaran?
Akan naik atau justru bisa terjaga kestabilannya?
Saya masih meyakini ini konteks manajemen anggaran.
Masih meyakini bahwa pemerintah pasti akan berupaya agar supaya besarnya defisit.
Besarnya yang 300 tadi itu bisa dicapai.
Kalau perlu ya ditekan.
Nah, memang kalau kita lihat sekarang sudah di atas dari yang direncanakan.
Tapi tentunya mereka akan berupaya untuk bagaimana membela.
Yang sudah terlalu besar misalnya pada bulan Januari ini, pada bulan-bulan berikutnya.
Nah, kan untuk kestabilan politik perlu untuk menjaga defisit anggaran itu sesuai dengan target begitu, Kak.
Nah, sebelum pemilu ini kan dijaga nih benar-benar.
Apakah nanti setelah pemilu katakanlah apakah tetap Jokowi yang menjadi presiden atau ganti pemerintahan?
Apakah kemudian nanti ada kekhawatiran ini masyarakat harus khawatir bahwa pemerintah sudah tidak komit lagi dengan target itu?
Yang jelas masyarakat, kita semua.
Tidak perlu khawatir.
Saya kita bisa melihat ya track record dari pemerintah dalam mengelola anggaran dari tahun ke tahun ya.
Tidak hanya di pemerintahan Jokowi, tapi pemerintahan sebelumnya kita selalu disiplin terhadap anggaran kita.
Dan itu diakui.
Secara historis.
Secara historis kita diakui.
Apalagi sampai Menteri Keuangan kita juga diberi embel-embel, diberi penghargaan sebagai Menteri Keuangan terbaik. Ya.
Tentunya itu tidak asal-asalan saja ya.
Itu didasarkan kepada kinerja yang baik.
Sebelumnya juga saya melihat kita selalu disiplin terhadap anggaran kita.
Dan saya kira ini juga akan berlanjut ke depan.
Siapa pun yang menang di dalam kontestasi pilpres ini, saya yakin kinerja dari anggaran kita itu akan tetap dijaga baik.
Oke, menyinggung sedikit Pak mengenai defisit keseimbangan primer yang tadi Ibu Sri Mulyani katakan.
Apakah ini lebih penting dibandingkan dengan defisit anggaran pada umumnya?
Saya kira semuanya sama-sama pentingnya ya.
Tapi biasanya memang kalau divisi primer itu.
Karena ada embel-embel primer begitu kita lantas berasumsi bahwa oh ini lebih penting begitu primer.
Jadi memang keseimbangan primer itu artinya bagaimana kalau kita ingin melihat ada istilah kan lebih besar pasak daripada tiang.
Kita melihatnya bukan di defisit anggaran secara keseluruhan utamanya.
Kita melihatnya di sebenarnya ada di keseimbangan primer.
Karena kalau di keseimbangan primer artinya berapa yang kita terima, berapa yang kita belanjakan benar-benar untuk program itu ada di keseimbangan primer.
Karena di keseimbangan primer pengeluaran untuk hutang dan pokok sudah dikeluarkan.
Jadi kalau kita dapatnya 10, belanjanya itu 15, tidak termasuk bayar utang dan pokok.
Berarti kita defisitnya.
Nah, itu yang dimaksud.
Jadi selama kita mengalami keseimbangan primer defisit ya, itu artinya kita masih lebih besar pasak daripada tiang.
Jadi artinya sebenarnya simpel saja, begitu, lebih besar pasak daripada tiang.
Di luar membayar hutang dan pokok.
Tapi bukankah kondisi seperti itu memang baik, Pak, lebih besar pasak daripada tiang?
Karena kalau kita tidak hutang kan artinya ekonominya diam saja gitu.
Kalau kita balik lagi ke perdebatan soal utang ya.
Saya selalu mengatakan utang itu adalah kesepakatan kita.
Ya, kita itu bisa saja nggak berhutang.
Kita tidak bisa tidak berhutang, kita bisa saja kita bikin anggaran kita surplus, bisa.
Tapi semuanya diam begitu.
Tapi artinya ya kita harus tahu konsekuensi kalau kita ingin memutuskan seperti itu.
Kan semuanya itu tertuang di dalam APBN.
APBN itu disepakati antara pemerintah dan parlemen.
Dan di parlemen itu semua partai ada di situ.
Semua faksi ada di situ dan semuanya sepakat.
Bahwasanya kita oke, kita anggaran kita seperti ini, penerimaannya seperti ini, belanjanya seperti ini, kita sepakati bersama.
Yang artinya kita mengalami defisit sekian.
Nah, untuk defisit yang sekian itu kita sepakati, ya berarti kita perlu utang, ya karena kita defisit.
Kalau kita menyepakati defisit kemudian kita tidak sepakat dengan utangnya, itu.
Pak Peter, sekarang kita beralih ke masalah pendapatan.
Tadi sudah bicara soal defisit.
Pendapatan kita apakah tahun ini diperkirakan bisa melampaui target APBN, Pak?
Waduh, agak berat ya.
Jadi kita harus tahu juga ya, selama ini ya, target penerimaan itu setahu saya tidak pernah melampaui.
Tidak pernah.
Tidak pernah melampaui ya. Kecuali yang
Tahun 2018 yang diklaim oleh Bu Sri Mulyani melampaui.
Tapi kalau kita lihat detailnya untuk target penerimaan pajak yang menjadi sumber penerimaan utamanya, ya nggak nyampe juga.
Walaupun ini shortfallnya mengecil.
Nah, yang perlu kita pertimbangkan adalah tahun 2018 itu kita ada windfall-nya.
Yaitu dari sisi harga dan kurs.
Karena kurs kita itu melemahnya lompatannya besar dan kemudian harganya lompatannya juga besar.
Itu berdampak kepada baik itu di PNBP maupun di penerimaan pajak.
Nah, tahun ini nampaknya itu susah untuk kita harapkan berulang kembali.
Jadi saya agak pesimis kalau tahun ini kita akan bisa mengulang prestasi kita pada tahun 2018.
Oke, nah tahun lalu sendiri, tahun 2018 pemerintah tidak mengajukan perubahan APBN.
Ini artinya apa? Apakah memang ekonomi terkendali?
Enggak juga ya.
Ya, tahun 2018 begini ya.
APBN itu disusun berdasarkan asumsi.
Banyak asumsi di sana.
Asumsi itu mempengaruhi baik itu di penerimaan maupun di pengeluaran.
Kalau kita misalnya kita menetapkan kurs pada tahun lalu itu kan kita tetapkan 13.300 kalau nggak.
Oke, di dalam APBN.
di dalam apbn tahun dua ribu delapan belas
Tahu-tahunya bergeraknya di 15 ribu, 14 ribu sampai 15 ribu.
Artinya perhitungan kita.
Di dalam anggaran kita itu udah meleset.
Karena faktor pengali kursnya udah salah.
Nah, ini biasanya kita koreksi agar supaya apa yang tertuang di dalam rencana kita, di dalam APBN kita, itu benar-benar sesuai dengan kondisi realnya.
Tapi itu tidak harus juga, ya saya tidak juga menyalahkan pemerintah yang pada tahun 2018 memutuskan tidak melakukan perubahan.
Ya, sah-sah saja juga ya.
Di tahun ini kemungkinannya diadakan perubahan kecil?
Gambarannya seperti ini aja.
Tahun untuk APBN tahun 2019 itu asumsi kurs, nilai tukar kita itu diasumsikan 15.000.
Nah, sekarang kan bergeraknya di
Ya, ada 13.900 sekian sampai 14.000.
Range-nya selama awal tahun ini seperti ini.
Dan dugaan saya kalau tidak ada gejolak yang besar di global.
Saya kira akan berada di bawah 14.500 kurs kita.
Artinya di bawah asumsi APBN 2019.
Nah, ini terpulang kepada pemerintah karena ini juga harus dilihat lagi bagaimana dengan asumsi asumsi yang lain.
Nah, kalau pemerintah mengatakan, eh, it's okay, nggak apa-apa, ya kita tidak perlu melakukan revisi atau perubahan anggaran. Baik.
Baik, Pak Peter, terima kasih Pak atas waktunya sekali lagi di CNN Indonesia Business.
Itu tadi bincang-bincang dengan Piter Abdullah, Direktur Riset dari Center of